Atas semua perbuatan ibu.
Karena ibu sudah membunuh papa aku sendiri.
Aku bilang sama itu, semua itu nggak ada gunanya lagi.
Karena bapakku udah meninggal.
Sekarang mendingan ibu pulang dari sini sebelum Mama ngeliat ibu.
Mama akan sangat marah sekali misalkan.
Mama itu lihat ibu.
sekarang pulang dari sini
Ibu cuma mau bilang sama kamu.
Demi Allah, Ibu nggak bersalah.
Ibu nggak bunuh papa.
Sekarang ibu pergi dari sini.
ndre ibu mau ke situ
ibu pergi dari sini
Ibu pergi. Pergi dari sini. Andre, kamu nggak boleh kasar sama Ibu Wiwit.
Berapa kali aku bilang sama kamu?
Aku nggak mau berurusan sama seorang pembunuh.
Bawa dia pergi dari sini.
Rey.
ndre kamu tahu gak
Andre, Andre, kamu.
di metal pas
Bu.
Pernah bohongin aku, Wi.
Kamu jangan pernah bohongin aku.
Dia itu bukan ibu aku.
Dia pembunuh ayah aku.
Sekarang mana bisa aku mengakui dia sebagai ibu aku.
Dia pembunuh ayahku.
Sekarang kalau emang dia itu ibu aku.
Kalau emang benar Ibu Wiwit itu ibu kamu.
Masalah bukti itu gampang.
Sekarang pertanyaan aku.
Apakah kamu siap dengan kenyataan ini?
Sebetulnya aku tahu.
Di dalam hati kecil kamu.
Kamu udah menerima semua ini.
Karena sejak pertama kali kamu ketemu sama Ibu Wiwi,
Aku udah merasakan satu hal yang berbeda.
Aku aja yang bodoh bisa tahu.
Apalagi kamu yang ngerasain.
Kalau emang dia itu ibu aku, Wi.
Kenapa dia sampai menjual aku.
Kenapa sampai dia itu menjual aku?
Andre tunggu dulu.
Semua itu pasti ada alasannya.
Surga itu berada di bawah telapak kaki ibu.
Kamu jangan sampai durhaka.
Kamu gak tahu apa yang aku rasain, Wi.
Kamu sama sekali nggak tahu apa yang aku rasain.
Sekarang kamu gak usah ganggu aku.
Lara udah ketemu.
Ya udah, ya udah.
Jadi Andre tetap nggak mau nerima Ibu, Wi.
Ibu nggak apa-apa.
Ibu ini memang bukan siapa-siapa, Wi.
Ibu cuma mantan narapidana.
Dan ibu nggak pernah memberikan apa-apa buat Andre.
Ibu gak pernah memeluk dia.
Ibu nggak pernah menjaganya.
Tapi asal kamu tahu, Wi.
Ibu nggak pernah melakukan semua ini.
Bukan karena ibu nggak mau.
Karena suami ibu sudah merampasnya.
Dan menjualnya kepada orang yang sama sekali ibu nggak tahu.
Ibu jangan nangis ya.
Andre pasti bisa menerima ibu.
Tapi kalau dia sama sekali nggak pernah bisa memaafkan Ibu, Wi.
Ibu nggak mau Andre marah sama
Kalau gitu, lebih baik ibu pergi ya, Wi.
Aku mau ibu jawab jujur.
Dan ibu nggak boleh bohong sama aku.
Anak kandung ibu atau bukan.
Kamu anak kandung ibu, Ndre.
Ibu nggak usah bohong sama aku, Bu.
Sekarang tolong Ibu jawab jujur.
Ibu pandang mata aku.
Bilang sejujur-jujurnya, Bu.
Anak kandung ibu atau bukan.
Tolong jawab yang jujur.
Ibu adalah ibu kandung kamu.
Kamu anak ibu.
Sejak pertama kali ibu melihat kamu di penjara.
Ibu yakin kamu anak ibu dan ibu gak mungkin salah.
kayaknya jangan saja sakit jauh abdominal
p delapan puluh dua rey secara berulang lungk allergiskual
ibu di bagian depan tx
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.